Agenda Presiden Joko Widodo di Yogyakarta pada 6 Juni 2019.
Berbeda dengan acara di Jakarta dan Solo.
Kali ini Jokowi ditemani oleh anaknya Gibran Rakabumi beserta cucunya Janetes.
Tak hanya Jokowi, Jan Ethes juga menjadi perhatian warga saat berada di Gedung Agung Istana Negara.
Atas malah sibuk melakukan hormat bendera di halaman istana.
Ia bahkan mau menghampiri awak media yang tengah meliput.
Malam harinya Jan Ethes dibawa oleh Jokowi untuk mengunjungi sebuah mal di Jalan Malioboro, Yogyakarta.
Pengunjung pusat perbelanjaan pun menjadi riuh.
Beberapa di antaranya mengajak Jokowi untuk swafoto.
Hal yang sama berlanjut hingga Jokowi keluar dari mal dan berjalan menuju andong yang mangkal di depan mal tersebut.
Sepanjang perjalanan, Etes terus digendong kakeknya.
Dalam kunjungan ini, Jokowi juga ditemani oleh putra bungsunya, Kaesang Pangarep.
Mereka pun kembali ke Istana Presiden dengan menggunakan andong.
Pengemudi andong mengaku senang dan tak menyangka Jokowi naik andongnya.
Sebelumnya Jokowi juga menyapa warga yang telah menunggu di depan Gedung Agung.
Ia membagikan 3.000 paket bahan pangan kepada warga Yogyakarta.
Ya, barang sembako itu minyak, apa itu beras dan apa ya? Mungkin roti atau minyak. Antri berapa lama ini, Pak? Ya, satu jaman lah. Satu jaman. Ya. Cukup membantu nggak, Pak? Cukup membantu. Ada minyak, ada gula, ada beras, ada mie.
tadi ngantrinya sampai berapa lama bu
Waduh, dari jam.
Tapi senang Bu ya?
Oh, senang sekali.
Kedatangan Presiden Joko Widodo ke Yogyakarta dalam rangka libur hari kedua Lebaran.
Rencananya Presiden akan berada di Yogyakarta hingga Jumat siang.